Sementara itu, peristiwa memprihatinkan datang dari Kota Pelajar Yogyakarta.
Bersamaan dengan hari pertama masuk sekolah, siswa-siswi SD dan SMP Bhinneka Tunggal Ika Yogyakarta.
Justru terpaksa bersekolah di sebuah pendopo pinjaman karena gedung sekolah tidak bisa ditempati.
Hal ini terkait dengan konflik yang melanda yayasan sekolah yang berlangsung sejak tahun 2009 ini.
Konflik internal Yayasan Bhinneka Tunggal Ika yang berlangsung sejak tahun 2009.
Mengorbankan hak siswa-siswi sekolah untuk mendapatkan pendidikan secara layak.
Berdalih kesulitan keuangan, yayasan yang menaungi SD dan SMP Bhinneka Tunggal Ika.
Beberapa waktu lalu memecat manajer sekolah, kepala sekolah, hingga guru.
Yang selama hampir 5 bulan tidak mendapatkan gaji.
Bahkan pihak yayasan tidak pernah lagi memberikan uang operasional sekolah.
Gedung sekolah dan fasilitas sekolah yang digunakan untuk proses belajar pun
Disewakan pihak yayasan.
Tanpa ada transparansi pengelolaan keuangan yang didapatkan.
Meski beberapa wali murid lebih memilih memindahkan anaknya ke sekolah lain.
Komite sekolah yang terdiri dari para wali murid tidak tinggal diam.
Dan meminta kepala sekolah serta guru-guru untuk melanjutkan proses belajar mengajar.
Walau harus keluar dari gedung sekolah yang dikuasai pihak yayasan.
Pertama awalnya malah dari pertengahan tahun 2016 sampai 2017 itu yayasan tidak pernah memberi uang operasional.
Sama sekali. Jadi kami hidup dengan dana pemerintah, dana BOS, kemudian dengan kebaikan orang tua.
Beberapa siswa sempat bertanya mengapa mereka tidak lagi belajar di gedung sekolah.
Namun orang tua siswa lebih memilih untuk memotivasi anak-anak yang tidak paham.
Permasalahan yang sedang dihadapi sekolah.
Dari awal saya sudah bilang ke anak saya kalau selama ini, selama satu minggu ini.
Akan ada kegiatan yang namanya outdoor class, jadi kegiatan di luar sekolah gitu.
Jadi kalau dari saya sendiri menekankan ke anak.
Tidak terpengaruh dengan masalah yang ada di sekolah.
Jadi tetap fokus untuk mereka menjadi diri mereka sendiri.
Tetap gembira, senang gitu, karena mereka masih usia SD ya, kecil-kecil, kasihan.
Walau menyisakan sedikit siswa SD dan SMP.
Proses belajar mengajar tetap dimulai pada Senin 17 Juli.
Bertepatan dengan hari pertama masuk sekolah.
Aktivitas belajar diadakan dengan meminjam Dalem Notoprajan.
Sebuah pendopo milik salah satu kerabat Keraton Ngayogyakarta Hadiningrat.
Siswa-siswi SD dan SMP Bhinneka Tunggal Ika akan terus belajar di Ndalem Notoprajan.
Hingga ada penyelesaian masalah internal Yayasan Bhinneka Tunggal Ika.
Masalah tersebut kini telah dilaporkan kepada Dinas Pendidikan Kota Yogyakarta.
Dan Lembaga Ombudsman Daerah Istimewa Yogyakarta.
masalah tersebut kini telah dilaporkan kepada dinas pendidikan kota yogyakarta